Lagu Yogyakarta yang telah melambungkan nama Katon Bagaskara.
Membuat kota ini punya tempat khusus di hati pentolan Club Project ini.
Meskipun sering pentas di Jogja, ini menjadi kesempatan perdananya tampil di alam terbuka.
Di tengah panorama alam Gunung Api Purba Nglanggeran yang terletak di tengah kawasan Gunung Sewu, Yogyakarta.
Dalam acara bertajuk Gunung Sewu World Class Geopark Night Specta.
Katon menggandeng para pelajar dari Sekolah Menengah Musik SMM Yogyakarta sebagai orkestra pengiring.
Saya percaya berarti gunung ini menjadi saksi sejarah sebuah budaya yang juga tua.
Saya percaya juga bahwa di balik misteri gunung ini pasti banyak situs-situs yang belum kita temukan.
Jadi saya bangga, saya merasakan auranya luar biasa.
Dan saya berharap kita harus juga belajar memperkenalkan ini kepada masyarakat Indonesia.
Jangan cuma UNESCO malah yang memberi penghargaan.
Yang merespeknya, tapi dikembalikan kepada kita.
Acara ini sekaligus merayakan satu tahun kawasan Gunung Sewu yang telah dinobatkan UNESCO sebagai Global Geopark Network.
Gunung Sewu merupakan wilayah yang terdiri dari sekitar 40.000 bukit kars.
Menyimpan kekayaan geologi, panjang kawasan ini mencapai 85 km.
Yang membentang di tiga provinsi.
Jawa Tengah, Daerah Istimewa Yogyakarta, dan Jawa Timur.
Gria Putri, Yogyakarta.

Dipersepsikan seakan akan mewakili kepentingan petahana.
Narasi-narasi itu memang terus dibangun, Bang Ifdal.
Ya, itulah yang mempersulit kemudian.
Proses kita setelah pemilihan dilakukan, ketika rakyat sudah memberikan suara.
Dan kemudian hasilnya sudah diperoleh.
Itu kan suara rakyat yang udah jelas.
Pemilu itu sebetulnya sarana untuk menyelesaikan konflik.
Dalam peralihan kekuasaan, suksesi kekuasaan.
Dengan cara
Bang Ifdal, saya coba kerucutkan dulu supaya kita lebih clear.
Bahwa supaya kata Bang Usman ini jangan dicampur-campurin lagi persoalan politik kontestasi dengan ada korban meninggal, ada.
Ada dugaan represi misalnya.
Hal-hal yang bertentangan dengan value HAM dan demokrasi.
Bagaimana pemerintah melihat para korban meninggal ini sebenarnya dalam perspektif penegakan hukum?
Dalam perspektif demokrasi.
Kita akan jawab usai jeda Bang Ifdal. Kami akan segera kembali. Tentu saja di tengah kabut yang membuat kita kurang bisa melihat dengan jelas.
Karut dan pencampur adukan ini dengan baik, korban meninggal dunia.
Sehingga publik itu lebih clear melihatnya sebenarnya.
Kita memang menyampaikan duka yang dalam ya terhadap adanya jatuhnya korban yang tadinya ingin dicegah terjadinya korban pada tanggal 21, 22 itu.
Tapi situasi memang berkehendak lain karena itu jatuh korban dan kita sangat berduka yang dalam atas terjadinya korban.
Apalagi anak masih di bawah usia 17.

Nah, karena itu sebagai bentuk accountability terhadap peristiwa ini, karena pemerintah menseriusi untuk memperjelas kejadian ini seperti apa persisnya.
Sehingga akan ada pertanggungjawaban terhadap peristiwa ini.
Karena itu kita tahu kan pihak kepolisian juga sudah membentuk juga.
Tim investigasi terhadap apa yang terjadi di tanggal 21 22 itu.
Kemudian juga Komnas HAM juga melakukan investigasi terhadap peristiwa ini.
Dan ini tengah bekerja mencari fakta-fakta tadi.
Sedang mencari.
Bagaimana dengan dua tadi yang kita sudah sajikan?
Keluarga korban dan tentu saja pihak oposisi yang lagi-lagi narasinya seperti itu dengan pernyataan Kapolri yang clear sekali bilang bahwa ini ada senjata dipakai oleh orang yang.
Menciptakan korban sehingga kami yang disalahkan.
Narasinya lebih mirip Kapolri atau lebih mirip?
Ya, itu yang perlu diperjelas.
Kan ada titik dispute-nya kan di situ.
Nah, supaya tidak terjadi dispute terhadap tadi narasi itu, maka diperlukan investigasi.
Fact finding terhadap apa yang sebetulnya.
Apakah betul yang seperti yang dikatakan oleh Kapolri atau apa yang dinarasikan oleh oposisi.
Nah, ini memerlukan suatu pekerjaan yang sangat harus hati-hati, objektif, dipercaya oleh publik.
Nah, investigasi yang dilakukan oleh kepolisian itu internal kepolisian, ya kan.
Tapi kan ada Komnas HAM yang berada di luar aparat pemerintah untuk juga memeriksa ini.
Sehingga nanti akan ketemu.
Di samping itu juga kelompok kelompok masyarakat sipil kan juga melakukan investigasi juga terhadap peristiwa ini.
Sehingga bisa membantu kejelasan terhadap ini, membuka kabut tadi.
Mengurangi diskusi tadi ya.
Sehingga apa? Terungkap juga siapa menjadi aktor intelektualnya, siapa yang memicu situasi itu sampai terjadi dan seterusnya.
Bang Usman, langkah-langkah pemerintah terutama otoritas-otoritas terkait yang bisa melakukan investigasi.
Termasuk kelompok masyarakat sipil juga.
Ini sudah cukup on the right track atau menurut Anda bagaimana Anda melihatnya?
Iya, masih terlalu dini untuk memberikan kesimpulan atas seluruh investigasi itu.
Tadi siang saya di Komnas HAM dan saya melihat ada pertemuan antara Mabes Polri dengan pihak Komnas HAM.
Mabes Polri berkomitmen untuk membuka misalnya proses investigasi forensik termasuk uji balistik.
Komnas HAM sendiri juga masih menerima pengaduan-pengaduan, bahkan hari ini mendapatkan pengaduan.
Sama Amnesty juga menerima pengaduan sekitar 70-an orang masih dinyatakan hilang.
Tetapi tentu ini masih perlu verifikasi dan pihak kepolisian menurut saya juga harus segera bergerak.
Dari temuan-temuan dan laporan-laporan ada aroma-aroma yang janggal nggak? Ini supaya
Supaya kita bisa buka juga dan Bang Ifdal juga bisa merespon gitu.
Memang dalam.
Seperti apa misalnya?
Misalnya ada yang misalnya ya dari 8 sampai 10 kematian itu kan baru 4 setidak-tidaknya yang bisa dipastikan itu akibat dari peluru tajam gitu ya.
Tentu dalam sudut pandang masyarakat, ya yang punya peluru pasti aparat gitu kan.
Sekarang kan aparat mau mengatakan kami tidak menggunakan peluru tajam, melainkan peluru hampa atau peluru karet.
Nah, ada pihak lain yang menggunakan peluru tajam.
Pertanyaannya kan spekulasi atau fakta.
Kalau spekulasi tentu malah menimbulkan kabut baru untuk menyulitkan kita memahami masalah ini.
Tetapi kalau itu fakta.
Tentu harus ditunjukkan dengan bukti bukti hukum dan mengidentifikasi siapa yang dimaksud orang orang yang mempersiapkan itu.
Taruhlah misalnya bekas bekas militer yang sudah ditangkap misalnya gitu ya.
Dalam konteks persiapan plot atau pembelian senjata atau penggunaan senjata atau bahkan di lapangan ditemukan kedapatan membawa senjata.
Nah, apakah insiden-insiden yang 8 sampai 10 orang tewas itu benar-benar insiden yang ada hubungannya?
Dengan keberadaan kelompok yang katakanlah mau memicu kerusuhan ini.
Atau jangan-jangan itu hal yang terpisah gitu ya.
Bahwa itu benar, tapi ini juga berbeda dengan yang dimaksud.
Akhirnya kemudian masyarakat jadi cocokologi apa mencocok-cocokkan gitu.
Contoh insiden di Kampung Bali misalnya.
Jelas ada warga sipil diseret, ditendang, dipukul, dipopor, diseret kembali.
Dalam situasi yang sangat mengenaskan itu.
Dan itu masyarakat melihatnya, oh itu pasti aparat.
Hitam-hitam misalnya gitu.
Menggunakan senjata, menggunakan seragam lengkap.
Ada sekitar 11 orang yang secara bergantian menyeret, kemudian memukul, memopor, dan seterusnya.
Nah, sesuatu yang sudah secara resmi diakui oleh pihak kepolisian.
Sebenarnya sangat membutuhkan jawaban konkret.
Siapa yang melakukan itu persisnya?
Tuan yang mana gitu.
Dan sekarang semua orang berspekulasi bisa menuduh satu sama lain dengan sangat mudah.
Akan tidak membantu kita sebenarnya.
Kalau hanya dengan spekulasi.
Seberapa yakin Anda bisa menilai bahwa tim investigasi yang dibuat oleh otoritas otoritas yang terkait ini bisa lebih cepat dan bisa menciptakan.
Kalau kemauan itu ada pasti bisa lebih cepat gitu.
Tapi kalau kemauannya tidak ada itu akan sangat berat gitu.
Indera penciuman Anda gimana?
Masih sangat bergantung pada tarik ulur sekarang ini gitu.
Daya tekan masyarakat, peran Komnas HAM.
Atau peran kelompok kelompok masyarakat sipil dan kemauan dari kepolisian sendiri gitu.
Nah, ini kan baru berapa ya?
1-2 minggu sejak peristiwa itu kan.
Sebenarnya masih terlalu dini untuk mengambil satu kesimpulan.
Tetapi juga terlalu lama untuk mengetahui pelaku pelaku yang secara langsung terekam di dalam video dan kesaksian kesaksian masyarakat gitu.
Itu yang saya kira tidak boleh dilama lamakan gitu.
Bang Ifdal, kesulitan-kesulitannya apa yang kemudian ditemukan di lapangan?
Dan apakah sebenarnya narasi tadi kata Bang Usman.
Ada mantan jenderal, pekondisian, membawa senjata dari Aceh misalnya, sampai hal-hal tadi diungkapkan oleh kepolisian.
Ada rencana pembunuhan juga segala macam.
Ini punya benang merah yang saling berkaitan nggak?
Ya, itu yang perlu dirunut gitu.
Melalui proses investigasi yang terukur dan mempunyai kaedah yang jelas.
Tidak sembarang investigasi.
Nah, karena itu kepolisiannya, saya kembali kepada kata Pak Usman.
Tadi, saya kira kepolisian memiliki kemauan yang sangat tinggi untuk melakukan proses fact finding ini.
Karena bagi kepolisian itu sendiri membantu mereka juga.
supaya nggak dituduh macam macam gitu
Ya, Anda lihat saja ya dalam proses pengamanan yang dilakukan oleh kepolisian pada 21.
Yang peaceful demonstrationnya kita lihat itu tidak ada apa-apa sampai setelah usai sholat tarawih.
Bagaimana proses negosiasi dilakukan dan bagaimana dicapai negosiasi itu.
Dan masyarakat bisa melihat dengan tayangan media di mana-mana dari dekat sekali gitu ya bang.
Dan itu semua bisa diperiksa.
Nah, baru kemudian muncul ketika pihak aparat mendorong keluar.
Dan ada apa?
Demonstran baru yang menggantikan yang dari sore itu.
Yang kemudian terjadi sampai ke Petamburan dan.
Dan Anda lihat ada aroma-aroma yang tadi diungkapkan oleh Pak Tito, oleh Pak Menko Polhukam.
Itu semakin tercium gitu ya.
Itulah yang kita butuhkan satu investigasi yang.
Lagi-lagi kabut ini hanya bisa dihilangkan, gas air mata ini bisa diturunkan sehingga visibilitas kita lebih terang.
Kalau memang ada hasil investigasi.
karena kita memang nggak bisa marah marah
tapi ada yang bisa dihilangkan
Satu hal lagi Bang Usman dan juga Bang Ifdal.
Yang ini menjadi banyak orang bilang ini problem demokrasi kita kayaknya mundur, setback ini.
Ketika persoalan kebebasan, persoalan kebebasan berpendapat.
Terutama dari kelompok yang bertentangan dengan pemerintah ini punya problem serius dengan aparat penegak hukum.
Kita akan bahas mengenai hal ini dengan fakta-faktanya.
kami akan segera kembali
Baik, setelah kita mengikuti tadi, memang demikian layar demokrasi pada malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika di demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan demokrasi ini. Saya Budi Adiputro.